Kementerian Pertanian akan membangun pabrik gula dengan nilai investasi sebesar 41,44 triliun rupiah di 6 lokasi.
Dengan pembangunan tersebut, kementerian menargetkan target produksi gula di tahun 2019 bisa mencapai 3,8 juta ton.
Dengan adanya rencana pembangunan pabrik di Indonesia dapat memenuhi kebutuhan gula dan berhenti mengimpor gula pada 2020.
Sejauh ini sudah ada 17 investor yang tertarik untuk ikut mendirikan pabrik di 6 lokasi dengan target produktivitas mencapai 140 ton per hektar.
Menurut Menteri Pertanian Amran Sulaiman dikutip detik.com, 6 lokasi itu terletak di Bombana, Lamongan, Sumba Timur, Sumbawa, Lampung, dan Ogan Komering Ilir.
Sementara itu, Direktur Jenderal Perkebunan Kementerian Pertanian Bambang menjelaskan pembangunan pabrik menjadi salah satu langkah mendorong
Produksi gula dalam negeri.
Saat ini pembangunan pabrik baru memasuki tahap penanaman benih di kebun tebu.